Subdit 3 Ditres Narkoba Polda Metro Jaya menangkap selebgram transgender Reva Alexa alias Yugi.
Saputra serta rekan prianya terkait kepemilikan narkoba jenis sabu seberat 0,2 gram. Dalam
Rilisnya Kamis siang, Kabid Humas Polda Metro Jaya, Kombes Pol Argo Yuwono mengatakan pelaku
AACA alias Reva Alexa ditangkap di kediamannya Rabu lalu di perumahan Taman Beverly Golf.
Karawaci, Tangerang, Banten. Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini nih.